Huh, hah, pedas-pedas bikin panas menggoyang lidah.
Ini dia sambal ngondek di kawasan Gandaria, Jakarta Selatan.
Warung makan yang sudah ada sejak 9 tahun lalu ini menyajikan beragam olahan penyetan dengan sambal khasnya, yaitu sambal ngondek.
Kalau sambal yang biasanya hanya terdiri dari tomat dan cabai rawit.
Di sini sambal juga dicampur dengan beragam rempah-rempah. Jadi rasanya jauh lebih sedap dan pastinya pedas.
Wah, bikin ngiler para pecinta kuliner pedas nih.
Pakai rempah-rempah sambelnya, jadi nggak cuma cabe, terus tomat dan lain-lain.
Tapi kita pakai rempah kayak serai, terus kemiri, terus daun jeruk dan jahe.
Itu yang bikin beda sama sambal-sambal yang lain.
Gak cuma sambal ngondek, ada juga.
Ayam ngondek, ceker ngetril, hingga bebek belur.
Wah, penamaan yang cukup unik ya.
Wah, pedes juga ya ternyata.
Jadi ragam kuliner kali ini adalah nyobain beragam menu sambal.
Salah satunya adalah sambal ngondek nih, bisa dapat.
Anda lihat nih, merahnya seger banget nih.
Irisan cabai merah, terus ada cabai hijau juga nih.
Gila pedesnya.
Luar biasa.
Saking menggugah seleranya ini, warung yang mulai buka pukul 6 sore hingga 3 dini hari ini.
Nyaris tak pernah sepi pembeli.
Di sini yang bikin apanya jengkolnya.
Sambalnya gimana, Bu?
Sambalnya pedas banget.
Jadi beda ya.
Iya, iya. Beda sama tempat lain sambalnya.
Baru pertama sih.
Ini gimana Bu baru start?
Ya, suka sih.
Itu.
Nasi daun jeruk sama ayam gorengnya.
Masih belum puas dengan pedasnya sambal ngondek?
Saya masih mau menjajal sambal yang juga bikin nampol.
Namanya sambal edan.
Lokasinya berada di kawasan Taman Sari, Jakarta Barat.
Warung makan ini sudah ada sejak 8 tahun lalu.
Dan menyajikan beragam sajian mulai dari ayam goreng, ikan asap, hingga lele terbang.
Yang beda sambal sama sayur asem.
Nah, yang menu paling favorit di sini apa, Bu?
Lele terbang, ikan asap.
Buka setiap hari, warung yang biasa buka pukul 5 sore hingga 5 pagi ini bisa menghabiskan 10 hingga 15 kg cabai.
Nah, jadi Anda para penikmat sambal dan makanan pedas berani coba sambal yang mana nih?
Ingat-ingat, tetap perhatikan porsi makan ya.
Biar perut kenyang dan perut aman.